Inilah mahakarya seni yang mengharumkan negeri.
Pesonanya terukir di setiap goresan yang mengajarkan kesabaran dan ketelitian.
Ragam motif indahnya menjadi warisan kekayaan budaya yang sarat makna.
Cintailah batik agar tetap lestari di setiap generasi.